Di tengah pandemi seperti sekarang ini, sebagian besar kegiatan dilakukan secara virtual.
Termasuk halnya adalah melamar pekerjaan.
Lalu bagaimana cara agar berkas lamaran bisa menarik perhatian perekrut?
Berikut ini ulasannya untuk Anda.
Seorang fresh graduate salah satu kampus swasta di Jakarta bernama Thalia.
Giat melamar pekerjaan secara online melalui job portal dan media sosial.
Karena lulus di tengah pandemi, ia hanya memiliki kesempatan melamar pekerjaan secara online.
Mulai mengirim surat lamaran hingga proses wawancara yang dilakukan daring.
Thalia mengakui lebih senang mengikuti wawancara dengan tatap muka.
Sebab, ia lebih banyak mengalami kendala teknis dan non-teknis.
Dalam beberapa kesempatan melakukan wawancara virtual.
Pas aku lulus kuliah itu kan udah pandemi, jadi aku melamar pekerjaannya itu secara online.
Dan biasanya yang mudah untuk aku itu aku buka job portal seperti LinkedIn.
Karena di situ kan sudah tertera ya banyak lowongan pekerjaan.
Jadi aku tinggal pilih yang mana yang kira-kira sesuai dengan minat dan kemampuan aku.
Sementara Thalia sering mengalami kendala saat menjalani proses lamaran kerja secara online.
Pihak perekrut menilai lebih mudah melakukan proses rekrutmen secara daring.
Hal itu misalnya diutarakan HR.
Sultan Milka Santoso. Ia menyebut dengan
Digitalisasi, rekrutmen calon karyawan secara online.

memudahkan proses pengarsipan data dan background checking

Kebiasaan kami di pagi hari adalah membuka amplop coklat gitu.
Dan membacanya dan kemudian mengarsipkannya.
Dan itu takes time jauh lebih lama ya.
Nah, dengan sekarang dengan adanya bantuan teknologi,
Ada situs-situs karir.
Lalu semua prosesnya didigitalisasi.
Bisa dikatakan itu sangat-sangat membantu ya.
Mengurangi jumlah waktu yang diperlukan untuk memproses lamaran.
Dan juga kemudian mempermudah juga ketika kami mencarinya. Ya.
Banyak pilihan aplikasi, situs dan portal yang menyediakan lowongan pekerjaan di internet.
Selain harus sesuai dengan kualifikasi,
Pelamar hendaknya memasang foto profil yang menarik dan sopan.
Serta menyusun biografi profil yang singkat dan padat.
Agar tidak diabaikan oleh perekrut.
Ketika memasuki proses wawancara virtual,
Pelamar juga sebaiknya tetap mengenakan pakaian yang sopan.
Dan yang paling penting, pastikan koneksi stabil.
Agar tidak mengganggu proses wawancara.
Rio Abadi, Urip Handoyo, Jakarta.